Kalau kerja tuh yang benar, cekatan, teliti gitu loh.
Biar lo gak dapet hukuman, gak dimarahin sama siapa tuh, madam siapa?
Kerjaan gue itu selalu benar.
Cuman semenjak lo datang, gue kena hukuman terus, tau gak?
Jadi berantakan kerjaan gue.
Gue tuh bukan apa ya.
Lu disuruh bersihin inilah, cuci piring lah, cuci gelas.
Rifki.
Kita Al. Rifki juga lagi.
Mereka pasti mau jalan.
ya enggak kungampa juga habis begini
Tasnya Rara sama.
Aku
Table 20 ya?
Kamu anterin Arin pulang ya.
Kasian dia kalau pulang naik taksi sendiri.
Rifki masih ada urusan di sini.
Jadi Rifki masih lama di sini.
Arin akan nunggu urusan kamu sampai selesai.
Ya, lagi pula Rifki udah punya janji sama Michelle.
Bahwa Rifki mau anterin Michelle pulang.
Si botol kecap kenapa juga sih selalu bawa nama gue depan bokapnya?
Ya udah naik taksi aja pulang ya.
Enggak, jangan, jangan.
Papa minta sekarang kamu anterin Arin pulang.
Rifki harus bilang berapa kali sih?
Kalau Rifki tuh gak bisa nganterin Arin pulang.
Lagi pula Arin bisa sendiri kok.
Jangan marah sama Rifki ya, Om.

Kalau gitu kita ke depannya bareng ya, Om.
Kalau kerja tuh yang benar.
Cekatan, teliti gitu loh.
Biar lo gak dapet hukuman, gak dimarahin sama siapa tuh, madam siapa?
Pretty. Ah, itu udah. Kerjaan gue itu selalu benar.
Cuman semenjak lo datang, gue kena hukuman terus, tau gak?
Jadi berantakan kerjaan gue.
Gue tuh bukan apa ya.
Lu disuruh bersihin inilah, cuci piring lah, cuci gelas lah, banyak deh.
Nunggunya gue jadi lama.
Gue lagi kerja juga kebiasaan banget lo gangguin gue.
Eh, mungkin lo sekarang nganggap gue tuh gue sumber masalah.
Tapi gue yakin sebentar lagi lo akan ngerasa dan lo akan yakin bahwa gue itu sumber kebahagiaan lo.
Dan itu gak bakal pernah terjadi sayang ya, Ricky.
Aduh, ada yang salah nih kayaknya.
Banget bikin gue masalah tau gak?
Michelle, kamu bisa nggak ke belakang dulu?
Cek yang di belakang udah beres apa belum?
Itu biar Irfan nanti yang ngerjain.
Itu aneh banget sih.
Hah? Si madam?
Dia tuh kayak ngejauhin gue sama Michelle terus, tau gak?
Lu berasa gak sih?
Iya, gue juga gak tahu.
Aneh banget tau gak sih?
Lo tau gak sih?
Lo inget gak pas pertama kali dia masuk?
Masa tiba-tiba Michelle disuruh jadi delivery kan?
Padahal itu bukan tugas dia.
Itu dia makanya.
Curiga gak sih?
Kamu putusin Rara ya sekarang.
Gue mau nanya deh sama lo.
Apa lo udah tahu gue pacaran sama Rara sebelum video itu kesebar?
Jawab.
udah siapa ini
Hancurin hubungan gue sama Rara? Hah?
Iya, aku pengen kamu putus sama Rara.
Kenapa, Wi? Hah? Apa salah gue sama Rara ke lo?
Kamu kenapa sih, Vin? Gak peka banget. Aku itu suka sama kamu.
Sejak kapan lo suka sama gue?
Sejak aku mergokin kamu sunat.
Hah? Lu suka sama gua karena ngeliat gue sunat?
Iya, pas kamu sunat. Habis kamu tuh lucu banget.
Kamu itu beda sama cowok-cowok yang lain.
Yang ngejar-ngejar aku.
Dan gak cuma itu.
Kamu juga baik banget sama aku.
Duh, kenapa sih ini mobil pakai mogok segala?
Oh ya, tunggu bentar ya.
Yaudah sekarang lu naik aja, biar gue bantuin dorong ke pinggir ya.
Udah gak apa-apa, serius naik aja.
ya ya ya gak apa apa
Thank you ya, Vin.
Del, nanti gue cariin bengkel deh.
Ntar orangnya gue suruh samperin lo ke sini buat benerin mobil.
Aduh Vin, makasih banget ya.
Gue gak tau deh jadinya kayak gimana kalau gak ada lo.
Udah santai aja ya.
tunggu disitu ya
Makanya aku gak bisa ngelupain kamu sejak kejadian itu.
Gue udah punya Rara.
Dan gue gak mungkin ngehianatin perasaannya Rara.
Kamu jahat banget, Vin, sama aku.